Sepasang suami istri kompak mencuri sepeda motor hingga 60 kali.
Sang istri bertugas mengantar dan mengawasi situasi, sedangkan suami sebagai eksekutor.
Keduanya kini telah ditangkap Satreskrim Polres Tuban, Jawa Timur.
TE dan SM, pasangan suami istri asal Desa Karanglo, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban,
Ditangkap karena terbukti mencuri sepeda motor.
Petugas terpaksa harus melumpuhkan pelaku TE menggunakan timah panas karena melakukan perlawanan.
Pasutri ini telah bekerja sama melakukan tindak kejahatan sebanyak 60 kali selama 2 tahun terakhir.
Seluruh motor hasil curian dijual kepada penadah di Bangkalan, Madura.
Sementara uang hasil penjualan digunakan untuk membangun rumah dan membeli mobil.
60 laporan polisi yang semuanya dilakukan di wilayah hukum Polres Tuban, khususnya 49 LP di Tuban Kota. Semuanya kendaraan bermotor, yang diambil adalah motor, dan dengan segala macam cara ataupun modus yang dilakukan.
Baik itu di parkiran, baik itu masuk dalam rumah.
Dengan menggunakan alat-alat seperti kunci T dan magnet.
Inilah kejelian seorang anggota lapangan Macan Ronggolawe yang akhirnya melakukan.
Mendapatkan informasi akhirnya ditangkap di Bangkalan.